Sementara itu, Ketua Partai Persatuan Pembangunan Wilayah Jawa Barat kembali mengancam menarik dukungan terhadap Ridwan Kamil sebagai calon dari Gubernur Jawa Barat.
Ya, P3 mendesak Ridwan Kamil dalam satu pekan ini merekomendasikan UU Ruzhanul untuk menjadi pendamping Wakil Gubernur Jawa Barat 2018 mendatang.
Ancaman ini disampaikan Ketua Partai Persatuan Pembangunan Wilayah Jawa Barat untuk kedua kalinya.
P3 mendesak Ridwan Kamil untuk memilih jagoan dari partai berlambang Ka'bah yakni UU Rizal Ulum untuk dijadikan bakal calon wakil gubernur Jawa Barat.
Di depan kader serta simpatisannya, calon Bupati Bogor yang juga Ketua DPW P3 Jawa Barat ini siap melayangkan surat cabut dukungannya ke Ridwan Kamil melalui pusat.
Jika dalam satu pekan terakhir Ridwan Kamil tidak segera memilih UU jadi wakil gubernur Jabar mendatang.
Saya minta kepada RK untuk segera menentukan sikap. Dan kalau tidak juga dalam minggu-minggu ini, ya mungkin kami pun akan melakukan hal yang tentunya juga tidak diinginkan oleh beliau.
Jadi seperti tarik suara atau tarik dukungan?
Ya bisa saja begitu, karena ketika lama menunggu ternyata hasilnya juga tidak sesuai dengan apa yang sudah kita sepakati, ya kami yang dirugikan.
Sebaiknya cepat-cepatlah kalau memang masih mau bersama.